Menyambut bulan suci Ramadan, para marbot dan pengurus masjid di sejumlah titik di Jakarta mendapat bantuan sembako.
Bantuan disampaikan sebagai apresiasi terhadap para marbot dan pengurus masjid.
Menyambut datangnya bulan suci Ramadan.
Relawan Sahabat Ganjar menggelar aksi sosial dalam bentuk berbagi sembako.
Sejumlah bahan pokok dibagikan kepada para marbot serta pengurus masjid.
Bantuan disebar ke 5 titik di Jakarta, yaitu Jakarta Barat, Jakarta Selatan, Jakarta Utara, Jakarta Pusat, serta Jakarta Timur.
Aksi berbagi sembako dilakukan pada Sabtu 2 April 2022.
Sembako dibagikan dalam bentuk paket kantong atau goodie bag berwarna merah sehingga mudah untuk dibawa.
Ketua DPW Sahabat Ganjar DKI Jakarta Imron Rosyidi menyatakan,
Lewat aksi ini, sahabat Ganjar ingin mengapresiasi kinerja dan pengabdian para marbot dan pengurus masjid.
DKI Jakarta menggelar aksi ini dengan berkolaborasi bersama Dewan Pimpinan Cabang.
Kami dari Relawan Sahabat Ganjar, DPW DKI Jakarta berkolaborasi dengan DPC Jakarta Selatan.
Yang mana pada hari ini kita telah memberikan apresiasi sebuah sembako untuk para marbot.
Aksi sosial ini diharapkan mendulang keberkahan pada momentum Ramadan tahun ini.
Imron berharap sembako yang dibagikan bisa bermanfaat bagi pihak yang menerima.

Alhamdulillah, dalam rangka menyambut bulan suci Ramadan ini.
Semoga apa yang kita berikan kepada beliau berkah, bermanfaat untuk mereka semua.
Salah seorang pengurus masjid yang mendapat sembako.
Sumantri memanjatkan syukur karena telah mendapat bantuan sosial.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
nama saya c c sumantri saya adalah sebagai pengurus dkm masjid nurul hidayah
saya adalah pengurus dg masjid nurul hidayah
saya adalah pengurus dg masjid nurul hidayah

Dalam hal ini mengucapkan terima kasih kepada sahabat Ganjar.
Yang telah memberikan bantuan sosialnya kepada pengurus masjid dan musola.
Dari wilayah lingkungan kami.
Mudah-mudahan apa yang telah diberikan senantiasa bermanfaat untuk kami semuanya.
Yaitu imam, marbot masjid, dan pengurus masjid yang lainnya.
Sekali lagi kami ucapkan terima kasih.
Atas sumbangsih atau bakti sosial yang telah diadakan di wilayah kami.
maksi sosial yang telah diadakan di wilayah kami
Bakti sosial Sahabat Ganjar dilakukan dari masjid ke masjid.
Dan mendapat sambutan baik.